Nyebut-nyebut nama Mita. Aduh, gawat nih kalau sampai terlibat urusan masa lalu Mas Arvino. Aku kan nggak tahu.
Apa-apa. Mita. Mita. Mita. Aduh, tolong Tuhan. Aku nggak siap, aku nggak mau.
Urusan apa lagi ini? Aku capek, aku pusing.
Seharusnya perubahannya mendasar ya.
Aneh-aneh aja. Adopsi bayi orang lain.
Udah, Pak. Jangan dipikirin. Istri saya cuma bercanda kok. Ya. Oke.
Ya, oke, semuanya sudah sesuai dengan apa yang saya inginkan.
Saya boleh tanda tangan?
Oh iya, tunggu sebentar, Pak. Ibu Mitanya ada nggak?
Soalnya dia itu harus ikut tanda tangan persetujuan ini, Pak.
Kelihatannya dia sedang pergi tuh.
Oke, kalau begitu Ibu Mitanya nanti menyusul aja.
Tapi saya minta nantinya surat-surat lengkapnya, KTP sama surat nikah.
Nah, kalau semuanya itu udah ada, Vino itu bisa jadi cucu bapak yang sah.
Oke, oke. Baik. Sekarang saya tanda tangan ya.
Terima kasih, Pak. Saya permisi dulu.
Aneh-aneh aja ya, Pak.
Papa lupa, KTP-nya kan terbakar waktu kecelakaan.
Mau pakai identitas apa lagi dia?

Ngapain juga cepet-cepet ngasih lihat?
Sampai cintanya Milo ke Mita itu udah sampai puncak.
Udah cinta mati.
Udah gak mungkin bisa dilepasin.
Baru deh gue kasih lihat.
Apa coba kurangnya gue sebagai pacar?
Gue udah ngasih dia perhatian.
Sampai gue ngasih dia jalan sama cewek lain.
Milo tuh gak cinta sama gue.
Gue gak bisa ngedapetin cintanya Milo.
Lu tuh gak boleh cengeng kayak gini.
Ada di genggaman lo.
Dan Milo itu jatah lo.
Selamat siang, Bu.
Saya dari PT Tekstilindo.
Perusahaan tempat almarhum dulu Bapak Arvino bekerja.
Bisa saya bertemu dengan istrinya Pak Arvino, Bu?
Ada keperluan apa?
Ini surat dari kantor Bapak Arvino.
Untuk Ibu Mita.
Begini ya, Arvino itu kan anak saya.
Jadi apa pun urusan dengan dia,
Masuk aja.
Maaf Bu, bukannya apa-apa.
Tapi ini urusan konfidensial, Bu.
Jadi saya harus bertemu dengan Ibu Mitanya langsung.
Duh, siapa lagi tuh?
Ya terserah deh.
Asal sabar aja nunggu.
Orang tadi siapa ya?
Kok nyebut-nyebut nama Mita?
Kalau sampai terlibat urusan masa lalu Mas Arvino.
Aku kan nggak tahu apa-apa.
Aduh, tolong Tuhan.
Aku gak siap.
Aku gak mau.
Urusan apa lagi ini?
Mita ada yang cariin kamu tuh di bawah.
Ini orang tidur apa pingsan sih sebenarnya?
Lagi tidur tuh orangnya.
Udah kasih ke saya aja amplopnya.
Tapi tolong sampaikan sama Ibu Mita ya, Bu.
Dan kalau bisa secepatnya datang ke kantor Pak Arvino.
Iya, saya juga ngerti kok.
Kalau begitu saya permisi dulu, Bu.
Surat apa ya?
Jangan-jangan surat utang.
Kalau benar surat utang.
Biar mampus tuh perempuan laknat.
Bayar tuh utang-utang Arvino.
Hidup adalah Haus ya, sayang.
Mudah-mudahan gak ketemu Tante Diana di dapur.
Kamu tuh dari tadi dipanggil.
Sampai urat di leher saya ini udah mau putus.
Gak dengar juga.
Tadi aku ketiduran.
Aku nggak denger.
Kamu tuh gak lebih dari parasit ya di rumah ini.
Kerjanya cuma makan, tidur, dan keluyuran gak jelas.
Tante, aku ke dapur dulu ya, mau bikin susu buat Vino.
Surat dari almarhum suami kamu.
Nggak tahu isinya apaan?
Eh, inget ya.
Kalau isinya itu cuma masalah baru.
Jangan bawa-bawa keluarga ini.
Karena keluarga ini udah lelah ngurusin kamu sama bayi kamu, ngerti?
tante aku ke dapur dulu ya
aku mau pergi ke rumah
aku mau pergi ke rumah
Mana ya?
aduh harus kesana ya
Takut ah, ntar kena masalah baru yang aku nggak ngerti lagi.
Iya sayang, sebentar ya.
Kalau gitu kami permisi dulu, Bapak, Ibu.
Pak, gimana nanti kalau dia kebangun?
Dan dia menyadari kalau dirinya lumpuh, Pak.
Bapak juga nggak tahu, Bu.
Dia pasti terpukul sekali.
Dan mudah-mudahan dengan segenap kasih sayang dan perhatian dari kita,
Dia akan menemukan semangat hidupnya kembali.
Mungkin Allah sementara menggantikan kehadiran Juli.
Dengan kehadiran anak ini ke rumah kita, Bu.
Kalau Kang Prayoga datang lagi ke sini,
Sampai kapan kita akan berbohong terus soal Juli hilang?
Ibu juga nggak tahu mesti gimana lagi, Pak.
Belum masalah Dika.
Dan dia menanyakan siapa Dika.
Kita mesti jawab apa, Pak?
Atau kita bilang ini keponakan kita aja ya, Bu.
Terserah Bapak aja deh gimana.